Anggota Kompolnas Yusuf Warsyim mendorong ke Propam terkait kasus anggota polisi yang menganiaya penagih utang.
Saat ini Aibtu berinisial FN tengah menjalani pemeriksaan di Propam Polda Sumatera Selatan.
Menurut anggota Kompolnas Yusuf Warsyim, saat ini Kompolnas masih meminta klarifikasi agar mendapat penjelasan yang utuh.
Terkait kepemilikan airsoft gun yang dimiliki oleh anggota polisi.
Sementara Aibtu FN yang juga anggota Sabara Polres Lubuk Linggau yang menganiaya penagih utang.
Telah menyerahkan diri ke Polda Sumsel pada Senin siang.
Itu dugaan pelanggaran kode etiknya, disiplinnya, maupun ada indikasi dugaan tindak pidananya, tetap dua-duanya diproses.
Itu yang kami dorong, tentu dilakukan secara profesional, transparan, dan akuntabel.
Airsoft gun itu kan tetap ada izinnya. Nah, ini kan tentu menjadi materi yang perlu dilakukan pendalaman dan pemeriksaan di Propam.